Menanggapi hal ini, Ketua Dewan Masjid Indonesia Yusuf Kalla mengatakan serangan bom yang terjadi sempat sebelumnya di Makassar mengindikasikan teror belum padam.
Mantan Wakil Presiden Republik Indonesia itu juga menyebutkan teror dapat menyerang siapa saja dan dibutuhkan kerjasama antara pemerintah dan masyarakat untuk mengatasinya.
Apa yang ingin Bapak sampaikan, Pak, kepada masyarakat Indonesia di tengah serangan teror ini yang mungkin saja motifnya selain juga menebar teror, tapi juga ingin memecah belah persatuan kita?
Ya, pertama ini suatu indikasi bahwa teror di Indonesia belum selesai, belum padam.
Gitu kan. Tetap ada saja.
Nah, itu kita harus tentunya bekerja sama, harus hati-hati.
Dan selalu menjaga lingkungan agar kalau ada tamu atau ada kelompok yang tinggal di situ tiba ada mencurigakan, maka tentu harus dilaporkan.
Hanya itu cara kita bisa mengatasi itu apabila semua rakyat itu turut mengawasi lingkungannya supaya jangan terjadi seperti itu lagi.
Ada catatan khusus, Pak?
Untuk pemerintah karena ini kan menandakan artinya sel teror kita, sel teroris masih ada di Indonesia.
Apa yang harus segera pemerintah lakukan pasca serangan teror ini, karena ini tentu akan berdampak terhadap masyarakat dan juga mungkin menimbulkan ketakutan.
Apalagi minggu depan ini juga kita tahu umat Kristiani akan jelang perayaan Paskah.
Ya juga sama-sama bulan minggu depan juga atau 2 minggu lagi umat Islam Ramadan.
Jadi memang kita harus hati-hati karena target daripada teror itu berbagai-bagai.
Kalau kita lihat di bom Bali tahun 2002, dia ngebomnya orang asing.
Mario juga orang asing.
Tapi kemudian ada kepolisian di
Ada masjid dibom di Cirebon.
Tahun 2002 juga mall saya, kantor saya di Makassar dibom juga.
Ini memang mereka berbagai-bagai target, tidak satu.
Jadi karena itu masyarakat secara keseluruhan kita harus bersatu padu.
Untuk pemerintah sendiri sudah melakukan banyak.
Saya kira di dunia ini tidak banyak negara yang menangkap sel-sel teroris itu sebanyak di Indonesia.